PT MRT Jakarta mulai Rabu siang memeriksa suhu tubuh seluruh calon penumpang MRT.
Dan kebijakan tersebut diambil sebagai langkah untuk mencegah tersebarnya virus corona di MRT.
Satu persatu calon penumpang menjalani pemeriksaan suhu tubuh sebelum memasuki tempat pemberangkatan MRT Lebak Bulus.
Setidaknya ada 3 orang petugas medis disiagakan.
Prosedur thermoscanner akan ada di setiap pintu masuk 13 stasiun MRT yang ada di Jakarta.
Selain itu, MRT Jakarta juga menyediakan cairan disinfektan di setiap loket dan beberapa titik di stasiun.
Aman waktu di MRT kan, jadi kalau ada yang demam, at least kita nggak ketularan juga sih gitu. Ini berlaku baru hari ini, menurut Anda agak telat nggak sih sebenarnya? Ya lumayan telat sih, cuman ya at least pemerintah melakukan sesuatu lah MRT. Menurut saya bagus ya, karena untuk mengantisipasi adanya penyebaran virus corona di ruang-ruang publik.
Dan ini menurut saya akan membuat antisipasi terhadap pencegahan virus corona lebih baik.
Dan sudah ada anchor CNN Indonesia Yudi Yudawan di stasiun MRT Lebak Bulus, Jakarta.
Selamat siang Yuda, sejauh ini apakah ada kendala yang ditemui dalam prosedur pemeriksaan suhu tubuh para penumpang di MRT?
Ya, Ratu Nabila, kalau kita bicara mengenai thermoscanner ini merupakan salah satu langkah preventif.
Untuk melihat apakah memang calon penumpang dari MRT yang akan naik ke dalam gerbang.
Ataupun ke dalam rangkaian kereta MRT, mereka akan mendapatkan pemeriksaan.
seperti yang mungkin bisa anda lihat sekarang saat ini di belakang saya
Ini ada beberapa calon penumpang yang harus diperiksa menggunakan alat thermoscanner oleh petugas yang memang disiagakan sejak siang tadi.
Tidak ada kendala sejauh ini cukup berarti mengingat warga sangat kooperatif.
Karena mereka melihat ini merupakan
Satu cara yang paling efektif untuk mencegah dan memutus rangkaian dari virus corona sendiri.
Yang menyebar bisa melalui fasilitas publik.
Dan kalau saya tadi sempat melihat memang kami, saya juga dari fotografer jurnalis.
Anda sendiri juga mengikuti prosedur yang sama, kita diperiksa seperti apa sih sebenarnya suhu tubuh saya.
Maupun tim liputan yang hari ini bersiaga melakukan peliputan di MRT.
Karena memang salah satu syaratnya adalah untuk mengetahui bagaimana suhu tubuh dari para calon penumpang ini.
Syaratnya sekitar 30.
Hingga 37 derajat Celcius. Apabila di atas itu para calon penumpang diminta untuk tidak naik ke dalam gerbong.
Dan nantinya direkomendasikan ke klinik terdekat untuk mendapatkan pemantauan lebih jauh.
Dan selain itu juga Ratu Nabila, saya mendapatkan kondisi di mana memang tadi sempat di stasiun daerah Tamrin.
Tepatnya di Bundaran Hotel Indonesia, untuk mengenai desinfektan sendiri memang sempat habis.
Tetapi memang ternyata tidak semua kondisi itu terjadi ketika saya berada di kawasan Lebak Bulus.
Desinfektan ataupun cairan hand sanitizer ini bisa didapatkan mulai dari depan loket pembelian tiket.
Kemudian juga di bagian dalam ketika penumpang akan turun, itu merupakan salah satu akomodasi.
Ataupun salah satu fasilitas yang disediakan oleh PT MRT Indonesia Jakarta.
Untuk menghindari para penumpang dari adanya penyebaran virus corona sendiri, Ratu.
Baik, Yuda, sampai kapan ini akan diberlakukan? Kemudian
Apakah menurut pantauan Anda di lapangan sejak pagi tadi ada warga atau masyarakat yang kemudian di atas 37 derajat?
Dan apa saja kemudian prosedurnya yang dilakukan apabila memang ada yang demam begitu?
Ya, baik Ratu Nabila, kalau kita bicara mengenai sampai kapan
Sepertinya memang ini akan terus dijalankan oleh pihak MRT Jakarta untuk menghindari adanya warga yang diduga memiliki suhu tubuh lebih tinggi daripada normal.
Yaitu sekitar 35 hingga 30.
Lima derajat Celcius dan memang ini diupayakan mengingat virus corona sendiri sudah masuk ke Indonesia.
Sudah menjangkit dan sudah mewabah dan mengakibatkan dua orang warga terkena virus ini.
Sehingga memang kalau bicara mengenai time periodnya seperti apa.
Memang saat ini dari pihak MRT Jakarta akan terus menyiagakan hal ini.
Mengingat memang ini merupakan salah satu langkah paling efektif untuk melihat dan men-scanning warga yang masuk ke fasilitas publik.
Mengingat fasilitas publik memang rentan terjadinya penyebaran virus corona sendiri.
Terutama di fasilitas publik seperti MRT, kemudian busway, kemudian juga kereta sendiri.
Karena memang lokasi yang sempit, kedap suara dan oksigen, sehingga mengakibatkan virus itu mungkin bisa berkembang melalui fasilitas yang ada di dalamnya.
Terkait dengan warga yang apakah memang ditemukan suhu tubuh di atas 37 saat ini tidak ada.
Ataupun seperti saya tadi katakan bahwasanya apabila ada warga yang memiliki suhu tubuh di atas 37,5 derajat Celcius.
Maka akan direkomendasikan tidak naik ke dalam rangkaian kereta ataupun rangkaian MRT.
Jakarta nanti akan direkomendasikan ke klinik terdekat untuk mendapatkan pemantauan terkait apakah memang ada indikasi virus corona.
Ataupun ada keluhan penyakit yang lain, Ratu Nabila.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Yudi Yudawan dari Stasiun MRT Lebak Bulus.